Ngambek lagi sama Abah.
Iya, waktu itu kan lo ngambek sama Abah juga kayak gini.
Kalau di rumah aja atau ketemu Abah, makannya dikit banget, hampir nggak ada malah.
Tapi kalau di sekolah aja makannya banyak banget. Kenapa?
Gini loh sayang-sayangku, berhubung nanti siang gue kan mau ketemu mamanya Mondi, jadi gue siap-siap dulu. Hah? Ya ampun, Rai. Sampai segitunya lo. Gue ngajakin dia bertarung juga di arena.
Kok abang pengen bertarung sama dia? Soalnya gini, Boy. Anak-anak Black Cobra itu harus

Gini. Yaelah santai aja kali, Boy. Gini deh, anggap ini adalah bentuk kesetiakawanan kita.
Lagi pula, lo kan sama gue sekarang di satu perguruan. Kita di perguruan Macan Putih, ya kan?
Ya udah bang, makasih ya bang ya.
Mulai hari ini lo harus berlatih dengan sangat serius. Dan lo gak bisa main-main lagi.
Rey Moraga itu lawan yang bukan sembarangan. Jadi lo harus semangat dalam latihan.
Kalau perlu kita latihan bareng.
Sama-sama, Boy. Sampai ketemu di dojo.
Kal, ternyata bakalan ada 3 pertandingan. Gua, Chandra, dan lo.
Ya, tapi lu jangan emosi. Lu harus tenang.
Yaudah, ini deh. Nanti lu ikut latihan aja di dojo Macan Putih ya.
Eh, taruh, taruh.
Lu berdua kan bertarung nih. Kalau gitu gue juga mau bertarung ah. Cariin gue lawan deh.
Kalau lawan Willy mah gue pasti kalah, kal.
Ngapain sih lu sendirian di sini?
Ntar dulu deh. Nggak lapar gue.
Mondi, nanti siang pulang sekolah kita makan siang yuk sama Raya.
Oke, ya udah boleh sip mah.
Ya, bujukin dong biar Rayanya mau.
Mama pengen banget deh mengakrabkan diri sama dia. Soalnya kan kemarin baru sebatas kenalan aja.
Mudah-mudahan si Raya mau.
Iya, tapi harus berhasil ya.
Ya, siap, Ma.
Kayaknya temen gue yang satu ini lagi seneng banget kayaknya.
Iya nih, alhamdulillah.
Bagus lah kalau gitu.
Eh, bentar ya. Gue telepon Raya dulu.
Nungguin lagi deh gua.
Ntar dia malah uring-uringan lagi.
Tapi gue kasihan juga sih Ivan dibiarin terus di penjara.
Kalau bukan Modi, siapa lagi yang jamin Ivan keluar dari penjara?
Anak Black Cobra aja nggak mau peduli sama dia.
Aduh. Iya. Aduh, gila gue sakit perut nih. Makanya kalau makan jangan sembarangan. Mana kita belum makan.
Gimana sih? Halo yang. Halo, Rai.
Ya, mohon maaf.
Jelek banget sih.
Biar kayak Meli sama Ian kan panggilnya Bebek Mel Mel sama Yan Yan.
Oh, kalau ngikut-ngikutin gitu berarti aku manggil kamu apa dong? Hmm?
Bebek Rai Rai gitu. Bebek Ai Ai.
Ih, jangan dong.
Ya, ntar kita jadi alay lagi kayak Ian sama Meli.
Biasa aja kali ya, jangan lebay gitu ya.
Ada apa nih nelfon pas jam istirahat?
Iya, nanti pulang sekolah kita pergi makannya sama mama.
Mama ngarep banget kamu bisa ikutan.
Mama kamu ngajakin makan siang.
Kok ragu sih? Ini mama sendiri yang minta loh.
Mama tuh pengen lebih deket sama kamu.
Ini pertanda bagus.
Rai. Ini artinya mama tuh udah mulai setuju, mulai suka sama kamu.
Aduh, terus nanti aku harus gimana dong pas lagi makan siang sama mama kamu?
Ntar aku canggung lagi, aku kan baru kenal.
Udah kamu santai aja sayang.
Yang penting kamu tinggal datang sama aku, makan bareng sama mama, ya udah.
Mamaku tuh orangnya asik kok.
Ya udah gitu dong.
Ntar mau aku jemput nggak?
Nggak usah, nanti aku dianterin Megan aja.
Ntar kamu tinggal SMS-in aja di mana tempat mama kamu ngajakin lunch.
Nanti aku dianterin ya.
Nah, gitu dong Neng Gelis.
Ya udah, nanti pulang sekolah aku yang jemput ya.
Yaudah, kita ketemu di sana ya.
Aduh, kesemsem dah.
Cie, yang mau PDKT sama Camer.
Rese ya, ternyata kalian dari tadi nguping, ternyata dari tadi kalian tuh memperhatikan.
Ya iyalah, kita dari tadi satu meja, keles.
Sama Mondi nih. Tapi ya Raya, gue iri deh sama lo, sumpah.
Lo enak banget sih bisa makan siang sama Camer.
Adanya gue diomelin mulu sama nyokapnya.
Ian, emaknya Ian itu.
Nyokapnya Ian gak suka sama
Gue, nyokap gue gak suka sama dia. Sama.
Aja gagal mulu.
Ya, nasib kita kan sama, Mel.
Begini Bu Marisa, jujur saja.
Perusahaan kami ini lebih senang dengan modelnya Ibu Marisa yang dulu, siapa namanya ya?
Ya, Adriana dan Boy. Betul, betul. Itu, itu.
Gini ya Pak ya, masalahnya itu perusahaan kami udah tidak menggunakan jasa talentnya Adriana.
Tapi ada alasannya kenapa?
Karena Adriana itu sudah menikah, Pak.
Dan itu kan gak bagus loh buat brand image produk Bapak, bener gak?
Jadi dia itu sudah menikah?
Iya, cuman KTP-nya aja sih memang dia masih muda.
Itu kita harus pikirkan lho, Pak.
Tapi kami tertarik dengan si Boy ini, gimana caranya?
Oh, kalau si Boy mah itu mah cocok pakai banget.
Bagus, bagus.
Aduh, kita kemarin juga barusan aja foto pasangin si Boy dengan satu talent.
Talent ini cantik sekali, masih fresh, elegan, manis banget, smart.
Nah, yang jelas dia itu belum menikah.
Single.
Boleh lihat fotonya?
Bentar ya, Pak.
Cantik kan, Pak?
Ini bagus loh buat brand produknya Bapak.
Oke lah, coba lihat.
Ngambek lagi sama Abah? Iya, waktu itu kan lo ngambek sama
Atau ketemu Abah. Makanya.
Nggak ada malah.
Tapi kalau di sekolah aja makannya banyak banget. Kenapa?
Gue kan mau ketemu mamanya Mondi, jadi gue siap-siap dulu. Hah?
Ya ampun, Ray. Sampai segitunya loh.
Ya, lo gak usah terlalu khawatir deh. Kayaknya mamanya Mondi tuh.
Gak kayak mamanya Boy atau mamanya Ian deh.
Ye, jangan disamain sama nyokapnya Ian dong, beda emaknya.
Sorry ya, gue itu bukan stres.
Tapi kalau misalkan nanti gue di sana makannya banyak kan gak enak juga. Malu tahu.
Jadi lo mau sok manis, mau sok makan dikit-dikit, padahal udah makan banyak.
Biasa aja, Ray. Ntar keselak loh.
Iya tuh, Rai. Apa adanya aja.
Eh, tapi kalau
Lo makan siang sama Mondi, berarti lo gak ikut bimbel dong?
Wah iya, gue lupa. Terus gimana dong ya?
Ya udah, bareng gue aja.
Enggak, jadi gini, nyokap gue kan mintain gue beli obat kan.
Nah, terus kalau gue bimbel dulu, ya nggak mungkin keburu.
Enggak tahu, tahu. Cuman dia nggak tahu kalau tempat bimbelnya tuh jauh.
Oh yaudah kalau gitu ntar di bimbel gue catetin deh pelajarannya.
Biar ntar gue kasih ke lo satu-satu, terus lo bisa belajar di rumah, oke?
Thank you.
Bebek. Muah. Asik lo. Semua orang aja Bebek. Baik. Hello.
Rose. Wah.
Makan nih, baru pengen gue traktir lagi.
Jangan sok deh. Duit warisan lo dipakai terus abis lo lama-lama.
Iya nih Bebep, jangan sombong.
Mendingan ya duit warisan dari engkong kamu itu dijadiin usaha.
Modal usaha gitu, Be.
Biasaan lu ya.
Sesukanya Ian aja dah.
Ya iyalah, gua harus suka-suka orang kaya.
BTW, kok berduaan aja si Boy ke mana?
Tadi sih Boy ketemu sama Pak Amir. Katanya sih mau ngomongin persiapan soal Olimpiade Matematika deh.
Ah, bohong tuh pasti. Palingan dia udah gak kangen lagi sama Reva.
Ya soalnya kan dia sekarang udah deket banget sama Clara.
Iya, dasar Boy, gak kasihan apa sama Reva, ya kan?
Kalian ini apa-apaan sih? Guanya aja biasa aja kok. Udah ah.
Tahu ih, kok lo malah manas-manasin Reva sih kayak kompor tahu.
Ya enggak, cuma gue takut aja nanti si Boy dari temen jadi demen sama si Clara.
Beb, kamu gak boleh berburuk sangka gitu dong.
Tahu ih, lo tuh jangan pada negatif terus dong mikirnya. Lo positive thinking gitu, biar enak.